Cabang olahraga panjat tebing tak henti-hentinya menelurkan bakat-bakat yang gemilang.
Setelah Aspar Jailolo dan Aris Susanti Rahayu, baru-baru ini pemanjat muda asal Solo, Jawa Tengah,
Alfian Fajri mengharumkan nama Indonesia di kancah internasional.
Profil sang juara dunia panjat tebing 2019 berikut ini sekaligus akan menutup CNN Indonesia Sports kali ini.
Update selalu informasi olahraga Anda hanya di CNN Indonesia Sports.
Saya Anita Mai, pamit undur diri. Selamat malam dan salam sports.
Panjat tebing mungkin. Ya, dulu saya sempat berpikir untuk antara lanjut atau tidak di dunia panjat tebing ini.
Ya, momen yang sempat berpikir saya untuk berhenti itu ketika saya gagal di PON.
2016. Mungkin banyak faktor lah yang buat kegagalan saya. Mungkin saya kurang fokus atau kurang.
Tenang gimana, soalnya itu PON pertama kali saya.
Apa ya? Saya dulu sempat berpikir untuk beralih profesi ya. Saya
Setelah mungkin saya berpikir-pikir setelah panjat tebing saya mau ngapain ya.
Kira-kira apa ya yang buat pekerjaan tetap buat saya, istilahnya begitu kan.
Saya sempat berpikir ingin.
Berhenti ya karena saya ingin mencari pekerjaan yang mapan.
Yang terjamin lah buat hidup saya ke depannya.
Bukan, pertama kali saya masuk itu hanya sebagai rekan berlatih atau sparring partner di Pelatnas Asian Games 2018 kemarin.
Saya itu paling nyaman kalau dia lagi manjat karena selain dia kencang, dia stabil dalam hal memanjat.
Olimpik Paris 2024 itu adalah
Menurut saya itu masa-masa keemasannya dia.
Ininya masih panjang.
Perjalanannya masih panjang.
Saya berharap dia bisa berbicara banyak nanti di Paris.
Ya pernah sih, saya pernah bermimpi.
Berangan-angan, bercita-cita ya.
Juara dunia lah.

Naik podium di kancah internasional tertinggi di dunia itu.
Menurut saya itu cita-cita keinginan semua atlet di Indonesia.
Ya gombal-gombalan kayak gitu deh.
Jadi kalau latihan, aduh aku capek, ayo dong semangat, kita lo udah latihan bareng.
Jarang-jarang kan ada atlet yang bisa latihan bareng di pemusatan latihan kayak gini.
Ya, yang utama adalah lolos Olimpiade.
Di Tokyo dan bisa mengharumkan nama Indonesia di Olimpiade tentunya.